Densus 88 anti teror mengamankan sedikitnya 20 orang terduga pelaku teror di Makassar, Sulawesi Selatan pada Rabu siang.
Dari 20 orang itu, dua di antaranya meninggal setelah tertembak oleh polisi karena mencoba melawan menggunakan senjata tajam dan senapan angin.
Terduga kelompok teroris ini merupakan jaringan dari Jemaah Ansarut Daulah atau JAD yang berafiliasi ke ISIS.
Pasca ditangkapnya kelompok teroris di perumahan Villa Mutiara Biru 2, rumah yang menjadi tempat kelompok ini beraktivitas juga masih dalam pengamanan ketat oleh aparat.
Selain dipasangkan garis polisi, kedua rumah ini juga ditutup menggunakan terpal.
Baik warga maupun awak media dilarang mengambil gambar di dekat area lokasi kejadian yang telah dipasangi terpal penutup dan garis polisi.
Menurut polisi, kelompok ini sudah lama dipantau setelah melakukan baiat ke ISIS oleh salah

Melakukan aksi teror. Saat ini jasad dua orang terduga pelaku teror sudah dibawa ke Rumah Sakit Bhayangkara untuk diotopsi. 17 orang yang telah diamankan juga masih dalam pemeriksaan polisi. Bahwa kedua tersangka bersama dengan jaringannya yang terpusat di Villa Mutiara merupakan jaringan JAD bersama dengan ratusan jamaah lainnya yang menyatakan baiat kepada Khilafah atau ISIS pada tahun 2005.